Mbak Elsa, maaf nih ganggu waktunya, Mbak.
Ya, ada apa ya Pak Purnomo?
Mbak Elsa itu kenal sama Mas Riki kan ya?
Bu Andin memberikan usulan yang sangat bagus untuk Maharatu.
Pak Al pasti bangga sekali.
Setelah saya semua.
setelah saya semua
Saya.
Keluar dari rumah sakit.
Kalau Al sembuh.
Dia bakal ngelakuin apa ke
Gue.
Kalau Al sembuh.
Gue harus pikirin cara.
Supaya Aldebaran gak bisa ngebongkar semuanya.
Ngapain Pak Purnomo nelfon?
Ya, ada apa ya Pak Purnomo?
Mbak Elsa itu kenal sama Mas Riki kan ya?
Ya.
Tapi nggak kenal-kenal banget sih.
Emangnya kenapa ya?
Jadi begini nih Mbak Elsa nih.
Kan saya itu mau mengeluarkan.
Produk skincare untuk pria terbaru nih.
Nah, dari kemarin.
PR saya itu menghubungi Mas Riki tapi susah.
Nani, maaf.
Nih Mbak Elsa, siapa tahu Mbak Elsa punya kontak yang lain.
Karena setahu saya, Mbak Elsa itu kenal kan dengan Mas Riki ya?
Ya ampun, mereka pasti nggak tahu kalau Ricky meninggal dalam kebakaran itu.
Maaf ya Pak Purnomo, tapi saya udah lama nggak kontek-kontekan sama Ricky.
Saya juga nggak punya nomornya.
Bukannya Mbak Elsa sama Mas Riki itu agak deket ya?
Soalnya kemarin kan saya tuh ketemu nih sama Mas Riki di kafe.
Mas Riki itu tanya-tanya banyak loh tentang Bu Elsa.
Dan katanya Mas Riki juga mau datang ke kantor karena pengen ketemu Mbak Elsa secara langsung gitu.
Gak apa-apa ya, Pak?
Ah, ya udah ya, nggak apa-apa, nggak apa-apa, ya udah.
Makasih Mbak Elsa ya, maaf ganggu waktunya nih.
Lama-lama kematian Ricky akan menyebar.
Dan gimana kalau setelah itu semua orang mencurigai gue?
Satu masalah belum selesai.
Ini masalah baru malah muncul lagi.
Udah pulang ya?
Katanya tadi nginep di Ciater.
Sebentar ya.
Hai Opacan.
Opacan.
Rena makin gemuk ya?
Sini, sini. Papa kangen banget sama kamu.
Wah, bener makin berat ya sekarang Rena ya.
Sehat kok Opa, Opa sehat gak?
Opa sehat sekali, apalagi setelah ketemu kamu.
Opa jadi makin sehat.
Kalau Rena sayang, cium Opacan dong.
Papa terlihat sangat bahagia, apalagi ada Rena.
Papa pasti sudah sangat mengharapkan kehadiran seorang cucu.
Aduh, lain kali kita jalan-jalan ya.
Kamu itu benar-benar malaikat cantik pencuri hati.
Semua orang luluh sama kamu.
aku ingin kating arah
It's okay.
Sayang, it's okay.
Kalau aku tanya kenapa Al seperti
Nanti Al malah jadi.
Sakit lagi.
Rena mesti sekolah.
Makanya Mama suruh Rena sama Suster Mirna pergi.
Kamu harus bersabar ya.
Be okay, Al.
Sampai kapan aku begini?
Oh, nggak berguna.
Kamu jangan ngomong begitu.
Don't say that, ya.
Soon, kamu akan baik-baik aja.
Sepertinya aku harus tanya ke Randy soal hasil tes DNA Reina.
Jangan-jangan ada pengaruhnya dengan kondisi Al sekarang.
Makasih, Bu.
Terima kasih.
Terima kasih semuanya.
Bu.
Saya sangat salut dengan kemampuan Ibu memimpin rapat hari ini.
Ya, sama-sama Pak Randy.
Yaudah kalau gitu kita balik ke rumah sakit lagi ya.
Mari Bu, saya antar.
Makasih ya, Mas. Oh, ini toh kampus.
Ya Allah, semoga Kiki bisa lolos tesnya di kampus ini.
Biar Kiki bisa kuliah deh di kampus ini.
Ya, semangat.
Yuk, semangat yuk.
Kan Tante Frozen.
Ke rumah sakit.
Kamu ke rumah sakit?
Iya, tadi aku ke rumah sakit mau cari Mbak Andin.
Mau ngapain ketemu sama Andin?
Aku pengen tahu aja kabarnya Al gimana.
Tapi pas aku sampai ke rumah sakit,
Mbak Andinnya gak ada.
Habis itu aku pergi lagi.
Cuma sebentar kok.
Aku ke kamar dulu ya, sayang.
Seandainya Rena memang putriku.
Pasti kebahagiaan ini akan sangat nyata.
Tapi kenyataannya berkata lain.
Rena anak.
tapi kenyataannya berkata lain

Kalau Al bongkar rahasia gue.
Nino pasti marah besar sama gue.
Dan gue bakal diusir dari rumah ini.
Gimana caranya biar posisi gue aman?
Sampai Al kondisinya menurun dan Andin marah besar sama kamu.
Hanya soal proyek Al yang di Bogor itu, Pak.
Ada sedikit keterlambatan soal pembayaran.
Ya, lain kali hati-hatilah dalam bertindak ya.
Kamu kan tahu, Al lagi sakit.
Kalau ada masalah pembayaran.
Langsung aja ke kantornya atau minta tolong Randy ya.
Kemarin itu Al sampai menurun sekali kondisinya.
Dan harus kasih obat penenang.
Sebenarnya separah apa kondisi Al?
Kayaknya gue harus tahu berapa lama lagi Al sembuh.
Dan keluar dari rumah sakit.
Lagi sibuk nggak?
Enggak, ini gue cuma pengen nanya kabar Al aja.
Gimana kondisinya sekarang?
Soalnya kemarin gue sempet.
Ketemu sama papa, papa bilang kalau kondisi Al menurun setelah ketemu sama Nino.
Gue jadi gak enak deh, Mbak.
Ya, kamu doain aja ya, semoga Mas Al bisa cepat sembuh.
Ya pasti gue bantu doa kok, Mbak.
Itu ada pendarahan di kepalanya karena benturan yang begitu keras.
Oh gitu, kayaknya parah banget ya, Mbak.
Tapi kira-kira udah dapat informasi dari dokter belum soal
Sembuhnya Al itu kapan?
Kalau kata dokter sih bisa 3 bulanan atau mungkin lebih, ya tergantung juga dengan kondisi Mas Al.
Dibantu lewat dari pengobatan juga dan pemulihannya.
Jadi 3 bulan.
Pasti Al bosen banget di sana.
Tapi Al nggak marah kan sama Nino?
Enggak sih, Mbak rasa sih Mas Al nggak marah ya.
Cuma Mbak bener-bener lagi ngejaga kondisi Mas Al.
Mbak gak mau Mas Al itu jadi makin stres.
Terus tiba-tiba Mas Al jadi.
Kejang-kejang karena kepalanya pusing.
Yaudah deh, gue doain supaya Al bisa cepet sembuh ya.
Amin. Terima kasih Elsa ya.
Stres, banyak pikiran. Al bisa.
Semakin lama dong sembuhnya.